Misalkan saja yang terjadi beberapa hari yang lalu pas terjadinya kecelakaan KRL yang anjlok hari Minggu lalu.
Perjalanan KRL dari arah Jakarta menuju Bogor maupun sebaliknya kini telah berjalan normal sejak Senin siang.
Nah, seluruh sarana perkereta apian juga telah rampung diperbaiki.
Setelah proses evakuasi gerbong, perbaikan lintasan kereta dan jaringan listrik di tempat terjadinya kecelakaan di Kebon Pedes Bogor rampung.
Lalu lintas kereta rel listrik jurusan Jakarta Bogor dan sebaliknya sudah kembali normal.
Saat awal pengoperasian secara normal Senin siang, kecepatan kereta yang menuju ke Bogor sedikit diturunkan menjadi 20 km per jam.
Sedangkan yang ke arah Jakarta menjadi 40 km per jam.
Dalam kondisi normal, KRL dapat melaju dengan kecepatan 70 km per jam.
Untuk sarana mungkin ya, untuk sarana itu ada KRL memang agak lumayan tadi untuk KRL yang di depan, yang pertama dan yang kedua. Terus kemudian di treknya ada sedikit yang tadi kena benturan yang sudah kita perbaiki.
Tapi sambil jalan kita sekarang masih kecepatan terbatas.
Sebelumnya pada Senin pagi, lintasan KRL Jakarta Bogor hanya dapat dilalui satu arah.
Hal ini mengakibatkan ratusan penumpang KRL menumpuk di stasiun Bogor.
Mereka harus menunggu selama 2 jam karena jadwal keberangkatan kereta yang tidak menentu.
Akibat antrean lintasan di lokasi perbaikan di Kebon Pedes.
Sebagian penumpang memilih bertahan.
Sebagian lainnya mencari alternatif angkutan lain dengan menumpang bus dan truk yang disediakan kepolisian.
Mereka diangkut menuju stasiun Cilebut, Bojonggede, ataupun terminal bus Baranang Siang.
Hingga saat ini, penyebab pasti terjadinya kecelakaan kereta pada hari Minggu lalu masih dalam proses investigasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.